Anda masih ingat dengan Imamatul Maisaroh, warga Malang yang menjadi penasehat Amerika Serikat Barack Obama?
Iya, Imamatul yang sempat berpidato dalam Konvensi Nasional Partai Demokrat untuk Hillary Clinton ini
Senin siang berkunjung ke MTS Miftahul Ulum, tempat bersekolahnya dulu.
Dalam kunjungannya, Imam Matlul memberikan ilmu seputar bahaya trafficking pada ratusan siswa.
When I was 17 years old, I was brought to Los Angeles with the promise of a job as a nanny.
Instead, I spent the next 3 years in domestic servitude being abused.
When I finally had the courage to escape my trafficker, I found a
Home at the Coalition to Abolish Slavery and Trafficking.
Inilah Imamatul Maisaroh, wanita asal Malang yang menjadi penasihat Presiden Obama ini.
Menjadi bagian penting dari konvensi Partai Demokrat untuk Hillary Clinton.
Imamatul selalu meneriakan persamaan hak karena pengalamannya yang cukup menyakitkan selama menjadi TKI.
Yang dianggapnya sebagai bentuk dari perdagangan dan perbudakan manusia.
Saat ini, Imamatul memiliki tugas penting untuk menyuarakan perang terhadap human trafficking.
Bersama tiga kawannya, Imamatul mendatangi sekolah.
Tempat di mana dirinya dahulu menuntut ilmu, yakni MTS Miftahul Ulum di Desa Kanigoro, Kecamatan Pagelaran, Kabupaten Malang.
Imamatul datang bersama Sandra Waworuntu, wanita asal Manado yang merupakan korban praktek perdagangan manusia.
Dengan penuh semangat, Imamatul memberikan nasihat serta berbagai ilmu bagaimana cara memerangi praktek trafficking atau perdagangan manusia. Pemberian
Ilmu tentang trafficking ini juga dilakukan Imamatul di beberapa daerah di Indonesia, seperti Bogor, Cianjur, Bali, terakhir di Jakarta.
Kembali ke kampung halaman ya untuk berbagi-bagi ilmu biar anak-anak juga waspada tentang perdagangan manusia yang terjadi terhadap ibu-ibu juga anak-anak juga.
Jadi mereka itu biar tahu, biar mereka waspada, biar mereka hati-hati.
Para siswa, guru, serta perwakilan desa dan pihak kepolisian setempat antusias mendengar kisah serta pengalaman dari Imamatul hingga menjadi orang kepercayaan Presiden Amerika saat ini, Barack Obama.
Di akhir kunjungannya, Imamatul bersama temannya berpesan agar seluruh siswa bisa lebih waspada terhadap iming-iming dari siapa saja jika hendak bekerja ke luar negeri.